Sekarang. Karena bagaimanapun juga Papa nggak yakin Reva bakal nerima ini.
Dan ada kemungkinan besar Reva itu akan menjauhi kamu.
Oke, sekarang gue akan memulai pencarian.
Kalau orang kayak Adriana itu pasti punya Instagram.
Dia kan orangnya up to date banget.
Apalagi soal media sosial.
Oke, kalau gitu gue harus cari tahu dari Facebook dulu kali ya.
Karena biasanya kan bisa cari-cari gambar, foto, teman.
Coba pakai nomor telepon deh.
Udah cari pakai username nggak ada.
Kan nama lengkap dia.
Terus pakai nomor telepon juga nggak bisa.
Apa jangan-jangan akunnya di private kali sama dia?
Kita bisa cari di Twitter.
Gak ada juga.
Terus nyari di mana lagi dong?
Kalau dari media sosial gue gak bisa nyari dia.
Sekolah dia yang lama.
Nama sekolah dia yang lama.
Berarti gue harus lihat sertifikat atau enggak ijazahnya.
Iya, bener bener bener. Pasti kan dia punya tuh.
Nanti kalau misalnya udah ada sertifikatnya, gue udah tahu sekolahnya di mana, gue bisa langsung tanya ke sekolahnya deh.
Terus gue bisa minta kontak temen temen dia dulu.
Pinter banget Reva.
Pasti dia nyimpen di kamar nih.
Tapi gimana caranya ya gue liat kalau misalnya papi ada di kamar.
Pasti kan susah banget tuh.
pintar pintar pintar
pintar pintar pintar
Udah nemu semuanya?
Eh, kali ini gue yang traktir.
Gue yang traktir.
Kok marahnya segitunya ya?
Biasanya kan kalau ngambek.
Gak kayak sekarang bener-bener ngambek.
Paling hitungannya bentar.
Lama banget rasanya ngambeknya.
Nyesel banget, nyesel banget udah bohongin kamu, sayang.
Hari libur gini biasanya kita jalan-jalan.
Kamu pergi ke mana sementara Mas diem di sini di rumah.
memangasal juga ada temanmu
Pilihan. Mas ingin juga Reva.
Belum sejam udah ditinggal.
Telepon aja lah.
Aku lagi sama teman-teman aku. Emangnya kenapa nggak boleh?
Lama-lama aku mau pergi sama temen-temenku.
Sayang, kenapa kok kamu ninggalin Mas sendiri ya?
Gini gini aja. Kamu biar di sana, Mas nyusul ke sana.
Jadi kita bisa jalan-jalan bareng lagi, sayang.
Mas, aku tuh stres, aku tuh capek banget, Mas.
Aku udah kecewa banget sama Mas.
Nah, sekarang aku tuh pengen relax, aku pengen hangout sama temen-temenku.
Dan aku gak mau digangguin sama siapa pun termasuk Mas.
Udah dong sayang, kamu jangan ngambek terus dong.
Malah dimatiin lagi.
Ya Allah, aku bingung ya.
Adriana pasti nurut sama mamanya.
Be lagi bener-bener bingung, Ma.
Be nggak tahu bagaimana cara membujuk Adriana biar dia nggak ngambek lagi.
Biar dia maafin Be, Ma.
Ya bujuk aja.
Udah dong, Ma.
Be udah bujuk tapi tetap aja adriananya masih ngambek juga.
Ya gimana kayak cara kamu ngebujuk?
Pakai bunga coklat kek.
Ajak jalan-jalan gitu Adriana keluar.
Saran Mama akan Be pakai.
Mama juga bantuin Boy untuk bujuk Adriana ya.
Iya, nanti Mama akan bantu bujuk Adriana.
Tapi kamu janji sama mama untuk gak ngulangin lagi kesalahan kamu terhadap Adriana.
Lagian kamu juga.
Kenapa lebih belain anak kamu ketimbang istri kamu sendiri?
Istri kamu itu sebenarnya sangat mencintai anak kamu dan menganggap sebagai anak kandungnya sendiri.
Harusnya kamu itu menghargai kedewasaan Adriana yang coba untuk menyayangi Reva, menjaga Reva.
Harusnya sadar dong be kamu.
Nanti Be akan usahakan.
Kalau gitu mama akan coba bujuk Adriana sekarang.
Baik, Ma. Terima kasih banyak ya, Ma ya.